Rewel hingga menangis. Hal ini yang kerap dijumpai ketika membawa anak, khususnya balita, ke bioskop.
Sang anak mungkin merasa tidak nyaman berada di ruang bioskop. Kini hadir bioskop yang ramah untuk.
Anak. Bioskop ini memang didesain dengan konsep bermain sambil menonton. Sebelum film dimulai,
Si kecil dapat bermain di area playground yang dapat merangsang stimulasi anak, mulai dari flying fox,
Giant trampoline, pop it, climbing trees, hingga mini hammocks. Selain itu, ada juga seluncur yang terhubung.
Dengan ruang menonton dan area mandi bola. Ruangan bioskop juga penuh dengan warna dan gambar. Lebih.
Ini sih untuk anakku yang agak-agak pengennya warawiri lari-lari tuh lebih enak gitu.
Lebih apa namanya, lebih akunya lebih tenang. Berbeda dengan bioskop biasanya, besarnya suara dan
Pencahayaan juga diperhatikan. Gelap nggak terlalu gelap sih, itu masih kelihatan anak-anak bisa bermain.
Ke bawah jalan sendiri tanpa harus didampingi gitu bisa. Dokter spesialis anak Ranti Astria mengatakan,
Untuk anak dan bayi, direkomendasikan agar suara yang ditangkap telinga tidak lebih dari 50 desibel. Karena pada
Bioskop reguler, biasanya suara mencapai lebih dari 90 desibel. Suara yang keras dengan waktu yang lama dapat
Mengganggu pendengaran anak. Selain itu, umur sang anak juga harus diperhatikan. Di atas usia.
2 tahun sih sudah bisa, tapi dengan pertimbangan tertentu seperti itu tadi, dia mungkin tidak.
Memiliki attention span yang terlalu panjang untuk seluruh film, jadi harus benar-benar dipilih filmnya.
Dr. Ranti juga mengatakan, bioskop adalah ruangan tertutup. Sirkulasi udaranya tidak sebanyak
Ruang terbuka sehingga adanya risiko penularan penyakit yang ditularkan melalui udara. Jadi, yang
Harus diperhatikan adalah daya tahan tubuh anak harus dalam kondisi baik. Sandra Insanasari, Himawan.